Sekalian aja dua kalau gitu. Tapi kan banyak yang berobat sama dia, Kang. Itu karena mereka orang jauh yang nggak tahu.
Sifat aslinya si Neneng. Kalau saya sih nggak percaya sama gitu-gituan, Kang. Benar juga tuh, Pak. Nah, itu kan orang yang disembuhin sama Neneng. Mendingan
Benar nggak sih kalau si Neng itu
Soal si Neneng.
Bang, semuanya jangan percaya.
Tapi kan situ yang disembuhin pertama.
Itu juga semua bohong, Kang.
Dia itu nggak bisa nyembuhin orang.
Kalian semua ditipu.
Dari ngeluarin berlian.
Saya nih sekarang lagi kesel.
Gara-gara dia nggak mau bantuin saya.
Dia nggak tahu terima kasih.
Kalau gitu kita lapor ke kantor desa.
Aduh, ini ular teh ke mana?
Mati kalau ularnya nggak ada. Maaf, Bu Neneng, ada Pak.
Pasien di ruang tamu. Aduh Asep, kamu teh nggak.
Aduh, nggak bisa, kayaknya.
Orang orang miskin kayak mereka palingan juga ngasih 5.000.
Ini kami menemukan ibu ini pingsan di jalan.
Gak punya uang malah ke sini.
Yaudah, udah, yaudah tuh lah.
Buat kalian kali ini gratis.
Permisi. Ngotor-ngotorin rumah Neneng aja.

Siapa yang nyuruh kamu nyari ular?
Oh, yaudah bentar.
Pakai pura-pura tidur segala.
Udah, sana, sana, sana.
Ngapain sih mama ada di sini, ha?
Pakai acara dibawa sama pemulung segala.
Oh, Neneng tahu.
Mama tuh baru sadarkan kalau mama tuh ternyata butuh uang Neneng.
Mama, Mama denger.
Neneng tuh gak akan pernah ngasih uang lagi sama Mama.
Mama sekarang pergi dari rumah Neneng.
Pergi, mama pergi nggak?
Aduh, Mama cepetan pergi.
Jangan terlalu banyak sandiwara, nangis terus, nangis terus.
Pergi. Cepetan, Mama I.
Kalian bertiga bawa Umi ke rumah sakit.
Nanti saya menyusul ya.
Ayo Pak, ini udah kelewatan, Pak.
Jadi teh bapak-bapak ini ke sini mau ngeliat Neneng tuh ngeluarin berlian langsung dari mata Neneng gitu?
Kami ingin merekamnya sendiri.
Karena saya mendapatkan laporan bahwa praktek pengobatan kamu ini adalah penipuan dan kebohongan.
Yaudah, atau Bapak nunggu aja dulu deh di dalam.
Nenek mau berdoa sebentar.
Lihat aja Mang Jana.
Dia akan menanggung semua akibat dari perbuatannya.
Dia gak akan selamat dari Neneng.
Neneng akan tunjukin sama Sekdes kalau Neneng bisa ngeluarin berlian dari mata Neneng.
Oh, sekalian aja dua kalau gitu.
Neng, kamu kenapa, Neng? Hah?
Berliannya mau keluar.
Tuh mata Neneng. Au.
Aduh, Kang.
Pak.
Nggak.
Kenapa, Pak?
Pak, tolong, Pak, tolong, Pak. Iya, tolongin tuh. Aduh, cepetan tolongin, tolongin. Apa itu ya? Saya di mana? Mata saya kenapa? Neng.
Kamu baru saja selesai dioperasi nih.
Berlian itu menancap dalam di mata kamu, Nak.
Pak Sekdes, Bapak, Bapak teh lihat kan tadi?
Kalau berlian itu keluar dari mata Neneng.
Tapi ada orang yang bernama Mangyana.
Dan dia sudah mengakui bahwa dia yang membuat berlian itu yang ternyata imitasi, Nek.
Enggak, Pa. Enggak, Pa.
Pak, telepon dokter, Pak.
Bilang suruh buka perban Neneng.
Biar Neneng ngomong sama dia, Pak.
Kamu tidak akan bisa melihat lagi.
Karena tertancap berlian imitasi itu, Neng.
Maksud Bapak Neneng teh buta, Pak.
Nenek gak mungkin buta.
Nenek gak mungkin buta.
Nenek gak mau buta.
Bapak, Bapak Neneng.
Nenek gak mungkin buta, Pak.
Gak mau.